Jadi Mama, Opacan, Tante Catherine, sama Keisha, kita semua terjatuh dari mobil.
Alhamdulillahnya mama gak kenapa-napa, mama cuma ngalamin luka ringan aja.
Tapi masalahnya.
Beberapa kali Anda seperti ini. Apa maksud Anda? Ini bukan urusan lo. Dan jangan pernah ikut
Anda dengar ya, saya juga lihat Anna malam itu di rumah sakit. Apa
Yang Anda rencanai lagi?
Mungkin benar dugaan saya. Ricky datang diam-diam karena ingin melihat Keisha.
Tapi kenapa ya?
Dia tadi seperti mengikuti Bu Andin.
Ibu Elsa, sudah waktunya kembali ke lapas. Izinin saya di sini dulu ya.

Sini, aku gak mau dipisahin sama Keisha. Keisha. Elsa, Elsa. Elsa.
Sebentar, Bu, ya. Ya Allah, Mama tahu, Nak, betapa hancurnya.
Hati kamu. Kasihan sekali kamu, sayang. Mama tahu ini sangat berat, berat sekali.
Pa, tolong jagain Keisha di sana ya, Pa. Mama tahu tanpa Mama minta, Papa pun pasti akan.
Jagain Keisha kan? Karena Papa pernah bilang Papa akan selalu kawal Keisha.
Harusnya enam. Yang enam mana? Habis kayaknya.
Sisa 8 nih. Ya udah ini dua aja, dua aja. Dua-dua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama kan habis.
Pasti banyak kuman. Ya.
Kuat gitu. Udah, kita bersih-bersih dulu ya. Mama nggak.
Lagi kan, Mah? Mama udah sembuh kan, Mah? Udah enggak, alhamdulillah mama udah sembuh makanya.
Dokter udah boleh mau untuk pulang. Dokter Michi mah.
Bukan sayang, dokter kan banyak. Kalau dokter Michi itu dokter anak.
Alhamdulillah mama udah sehat ya. Soalnya waktu itu aku minta video call mama. Kata.
Sus Mirna, Mama masih istirahat. Terus pas aku minta video call Om Baik, Sus bilang izin.
Mama dulu. Ya udah, nanti kita lanjutin lagi ceritanya ya, biar mama sama oma bersih-bersih dulu ya.

Sekarang lagi bobo kok. Oh yaudah. Udah, oke.

Sehat di kampung semua.
Semuanya alhamdulillah keluarga sehat.
Kiki juga seneng.
Akhirnya udah balik lagi ke Pondok Pelita.
Di sana baik-baik aja kan semuanya?
Alhamdulillah semuanya keluarga.
Terus ada salam dari kampung juga buat.
Belum, Bu, kan masih di bawah umur.
Mama mandi dulu ya.
Kamu kok kelihatan capek gini loh.
Kamu tuh pasti capek.
Kamu jagain Mbak Catherine di rumah sakit.
Terus ke rumah Pak Nino juga kan?
Sempet buat ikut.
Akhirnya aku langsung ke pemakamannya aja.
Nah, apalagi kayak begitu, makanya kamu capek.
Makan kamu juga nggak teratur kan?
Lupa aku tadi mah.
Soalnya aku juga harus.
Ngerjain urusan kantor.
Oh ya, kamu istirahat, Ren.
Ini kan aku mau istirahat.
Tapi setelah itu aku mau.
Ke rumah sakit lagi ya, Ma.
Ke rumah sakit lagi?
Terus kamu nginep lagi?
Aduh, Ren, kamu itu.
Aduh, kamu istirahat, jaga kesehatan.
Ikutan sakit kalau kamu gak ada istirahatnya.
Aku tuh pengen.
Ada di sampingnya Mbak Catherine terus.
Pak Angga itu masih di luar kota.
Dan dia kecelakaan lagi di sana, Ma.
Mas Angga kecelakaan, Ren?
Makanya dia nggak bisa.
Pulang buat jagain Catherine.
Kalau mama dengar.
Dari cerita kamu begini ya.
Mama juga sedih.
Dengar cerita kamu.
Melihat kondisinya Mbak Catherine seperti ini.
Sedih banget, Ren.
Semoga Mbak Catherine itu.
Kamu tuh udah capek banget.
Kamu lelah ini.
Tidur di kamar. Iya. Saat tidurnya di sini.
Aku duluan ya, Ma.
Mama gak.
Terima kamu jadi begini.
Kamu masih panjang.
Kamu harusnya nungguin mama.
Nanti kita hidup bersama lagi selamanya.
Kenapa gak nungguin mama sih?
Mama mau bebas sebentar lagi.
Meskipun nanti.
Bisa bebas dari penjara.
Kabur. Mama mau. Bu, boleh ya, Bu, ya?
Saya minta anak saya buat di sini.
Sebentar aja, semalam aja ya.
Sama saya, biar dia tidur sama saya.
Ini waktunya sudah habis, Bu.
Andai mama saat itu tahu.
Kalau itu adalah saat-saat terakhir perjumpaan kita.
Mungkin mama gak akan melepaskan kamu, nak.
Gak akan ngelepasin kamu dari pelukan mama.
Meski itu akan membuat mama dihukum lebih lama lagi.
Berkas remisi Bu Elsa semuanya sudah saya kirim ke email Pak Amar.
dan semuanya sudah saya kirim ke email pak amar
Sudah diproses, jadi tinggal menunggu waktu.
Terima kasih, Yola.
Mama sekarang berpikir, no.
Mikir apa, Ma?
Mama berpikir kalau ini memang udah takdir Allah.
Dan memang udah seperti ini jalannya.
Mungkin kalau mama.
Mama bisa berusaha untuk ikhlas, No, menerima ini semua.
Tapi kalau untuk Elsa pasti ini sulit, no.
Karena dia kan gak sering sama Keisha.
Jarang ketemu Keisha.
Kenapa berpikiran seperti itu, Ma?
Kalau kita kehilangan anak itu berat, no.
apalagi kalau kita kehilangan anak itu berat no
Elsa kan gak pernah besarin Keisha.
Cuma ketemu di lapas.
Jadi mama rasa sekarang pasti dia ngerasa udah gak punya tujuan hidup.
Ini nggak adil buat dia.
Aku gak setuju, Ma.
Yang kehilangan kan bukan cuma dia.
Kita semua juga kehilangan.
Tujuan hidup kan kita yang buat sendiri.
Masih ada aku.
Aku buka lagi lembaran rumah tangga dengan Elsa karena Keisha.
Walaupun sekarang Keisha udah gak ada.
Jangan.
Membuka lembaran baru lagi dengan Elsa.
Masih terbuka kok, Ma.
Tapi ada satu hal yang harus kamu tahu, Noh.
Apa itu, Ma?
Di akhirat nanti.
Keisha ini akan jadi tabungan pahala.
Dia nanti akan jadi penolong kalian berdua.
dia udah buat aku kehilangan keisha selama' lama' dia
kisah that maksud chen
Ya Allah, aku gak mau ada pertikaian lagi antara Elsa dan Andin.
Aku tahu persis Elsa bagaimana.
Dia nggak akan tinggal diam dengan apa yang dia anggap benar.
Pa, kenapa diem aja?
Ada yang aku pikirin, Ma.
Aku ngerasa Elsa gak akan tinggal diam, Ma.
Karena dia ngerasa Andin penyebab kematian Keisha.
Mungkin tadi Elsa itu masih dalam kondisi emosi, Pak.
Tapi nanti insya Allah kalau Elsa udah stabil kondisinya.
Dia bisa berpikir jernih lagi dan sikap dia bisa normal.
Kita doain yang baik-baik buat Elsa ya.
Pinter, nggak nangis ya kalau Tante Michi ada di sini.
Ya, yang jelas kok aku ngerasa nyaman banget sama anak ini.
Ngerasa.
Aku itu bisa bikin dia tenang.
Mungkin ini perasaan keibuan yang aku punya.
Sementara aku belum punya anak.
Iya, nanti dibawain mainan ya.
Makan untuk Naila mau saya atau
Biar saya aja yang suapin ya.
Makasih ya, Sus. Ya.
Sama-sama. Saya permisi ya, Dok.
Aku ngerasain Naila semakin deket ya sama aku.
Iya, aku ini emang dokter anak.
Tapi perasaan ini tuh beda banget.
Atau emang karena aku ini dekat sama Naila?
Jadi seperti saling terikat.
Boleh saya minta waktu sebentar sama anak saya?
Kirim doa terindah buat Keisha.
Karena itu yang papa dan mama akan lakukan.
Ingat selalu pesan mama.
Ini gak mudah.
Ini gak mudah buat kamu.
Buat papa, buat mama, buat semua ini gak mudah.
Kamu harus ingat.
Bukan hanya kamu yang kehilangan.
Tapi kita semua juga kehilangan.
Keisha udah ada di rumahnya Allah.
Tanpa Papa jagain.
Bersama malaikat-malaikat kecil lainnya.
Aku gak sanggup masuk ke dalam.
Aku gak mau masuk lagi.
Pasti kepikiran Keisha terus.
Kalau di dalam kamu keingat Keisha.
Kamu harus ingat.
Semuanya tentang kebaikan.
Semua yang baik tentang Keisha.
Bentar lagi kamu akan bebas.
Kamu gak akan sendirian.
Ada aku, Sa.
biasanya setiap kali aku pulang kantor
Selalu disambut sama suaranya Keisha.
Kami sampai di sini saja.
Untuk menemani Pak Nino dan Ibu.
Saya nggak tahu gimana caranya.
Banyak sekali bantuan.
Anda dari awal sampai.
Sampai hari ini.
Terlebih lagi Pak Nino adalah klien saya.
Full untuk membantu Pak Nino.
Saya tahu di tengah kesibukan Pak Amar.
Masih menyempatkan untuk membantu kita.
Terima kasih banyak.
Saya nggak tahu harus.
Ya, kita sesama manusia.
kita harus menolong
kita harus menolong
Yang terpenting adalah.
Saya berharap Bapak bisa lebih tabah.
Untuk menjalani hari-hari ke depan.
Terutama juga buat ibu.
Yang ditinggal sama bapak.
Semoga ibu bisa tetap kuat.
Untuk menjalani hari-hari ini.
Kalau misalkan malam ini.
Dan tim tidak bisa ikut hadir.
Dalam pengajian.
Saya dan ibu saya pun juga pasti akan mendoakan.
Ya, gak apa-apa.
Banyak. Ya.
Terima kasih banyak.
Makasih ya Allah, makasih.
makasih ya allah
Rumah ini kosong loh.
Seperti papa buka pintu.
Sama siapa, Noh?
Biasanya mama yang bukain.
Sekarang ada siapa-siapa.
Mama bakalan kangen sama.
Gimana no?
Gimana kalau mama kangen sama mereka?
Noh. Sabar, sabar. Aku antar.
antar mereka ke kamer
biar bisa istirahat ya
Terjatuh dari mobil.
terjatuh dari mobil
Mama gak kenapa-napa, mama.
Luka.
Luka ringan aja.
Opacan sama Dede.

Tapi masalahnya obat.
Maksudnya pergi ke surga.
Nanti kalau Rena mendengar ada.
Seorang yang meninggal.
Atau pergi ke surga.
Rena harus mengucapkan.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya sayangnya.
Opacan sama Dede Keisha.
Gak ada lagi dong.
Buat Opacan sama.
Kenapa sayang, kok diem?
Berarti Om Baik lagi sedih dong, Ma.
Gak hanya om baik aja.
Semua orang juga sedih sayang.
Mama juga sedih.
Awas, awas, jangan mau ke mana sayang?
Naik ke atas yuk. Naik ke atas yuk.
Kalau gitu aku boleh nggak?
Ketemu Om Baik.
Biar Om Baik gak sedih.
Boleh kan aku ketemu Om Baik?
Pintar. Kenapa, Nak?
Aku boleh kan ketemu Om Baik?
Kamu ikhlas kan ngebantu keluarga mereka?
Karena menurut saya ini bukan masalah pekerjaan.
Tapi ini masalah kemanusiaan.
Jadi saya ikhlas menjalaninya.
Dan hati saya juga sangat tersentuh.
Dengan kejadian ini, Pak.
Sangat mengetahui.
Dan menyebabkan korban jiwa seperti ini.
Saya pun begitu.
Sama seperti kamu.
tidak tega melihat keadaan seperti
yang dialami oleh panino
Melihat keadaan seperti.
Yang dialami oleh Pak.
Akan miris lagi.
Kalau saya ucapkan terima kasih.
Karena kamu sudah
karena kamu sudah membantu
Tentunya tidak, Pak.
Saya rasa ini juga.
Merupakan tanggung jawab saya.
Karena Pak Nino juga kebetulan.
Adalah klien kita, Pak.
Jadi sudah sewajarnya saya membantu mereka.
Siapa pun yang tahu.
Dan melihat keadaan yang dialami.
Pasti juga akan ikut sedih.
Iya, betul, Pak.
Jaga kesehatan ya.
Supaya bibir kamu gak pucat lagi.
Supaya kamu bisa bantuin saya dan yang lain.
dan yang lain
dan yang lain